Pasca kerusuhan Papua 19 Agustus yang lalu, kegiatan ekonomi dan belajar mengajar di Kabupaten Manokwari berangsur pulih.
Warga mengaku tidak lagi takut untuk keluar rumah dan merasa aman untuk melaksanakan kegiatan sehari-hari.
Beginilah suasana keriuhan Pasar Wosi di Kabupaten Manokwari, Papua Barat.
Setelah sempat ditinggalkan oleh para pedagang selama kerusuhan terjadi di Manokwari beberapa waktu yang lalu.
Para pedagang yang mayoritas menjual sayur mayur ini mengeluhkan situasi keamanan di Kabupaten Manokwari.
Yang menyebabkan mereka tak bisa meraup penghasilan selama kerusuhan terjadi.
Namun setelah kondisi keamanan berangsur pulih,
Para pedagang pun kembali antusias berjualan demi menghidupi kebutuhannya sehari-hari.
Kenapa berani buka, Ibu?
Karena kami punya jualan, kami hidupnya dari jualan.
Dari jeruk, sayur-sayuran, kami gade-gade lica.
Kalau kami pertahankan pasar satu minggu, kami punya jualan busuk.
Hal yang sama dirasakan warga yang biasa berbelanja di Pasar Woro.
Sebagai salah satu korban yang kendaraannya dirusak oleh para perusuh.
Kejadian pada 19 Agustus menyisakan trauma bagi Norma.
Ibu rumah tangga ini tak keluar rumah selama hampir 2 minggu.
Bahkan untuk berbelanja di pasar.
Kemarin ya sudah sering, tapi kan yang kemarinnya yang sudah kita rasa sudah nyaman lah.
Jalan ke kota, ke pasar, sudah aman.
Ya, mudah-mudahan selamanya selanjutnya ya begini saja.
Jangan lagi ada yang seperti kemarin-kemarin itu.
Kita sebagai ibu rumah tangga pun takut keluar.
Anak sekolah pun demikian toh.
Tak hanya bagi warga yang berbelanja di pasar.
Situasi kondusif juga mulai dirasakan pada pelajar di SMA Negeri 2 Manokwari.
Kegiatan belajar mengajar sempat terhenti pada hari kerusuhan.
Namun mereka diwajibkan untuk tetap masuk sekolah pada hari berikutnya.
Salah seorang siswa mengaku sempat khawatir.
Namun keinginan untuk belajar tidak surut meski beberapa waktu lalu terjadi kerusuhan.
Kami tidak terpengaruh dengan apa yang terjadi di luar.
Kami sebagai pelajar tetap melakukan aktivitas seperti biasa.
Proses belajar tetap berjalan.
Jadi intinya kami tidak terpengaruh dengan apa yang terjadi kemarin.
Warga berharap kerusuhan beberapa waktu lalu dapat memberikan pelajaran bagi warga.
Agar bisa menjaga kedamaian.
Ausirion Dholu, Manokwari, Papua Barat.